Fakta dan opini.
Ini yang banyak menimbulkan masalah.
Sobri boleh minta uang nggak, Pak?
Sobri kan gajiannya sebulan lagi, masih lama.
Mau ke danau.
Gawat kalau ketemu mereka.
Bakalan ngajak ke warung.
Terus minta ditraktir.
Balik lagi ah.
Kamu tidak menyuci, Doi?
Dikerjain Jeniper semua, Kum.
Tugas dari bu guru, PR dari sekolah.
Jadi begini nya, Doi.
Dengan PR.
Atau pekerjaan rumah itu.
Yang diberikan bu guru.
Untuk dikerjakan di rumah.
Jeniper nggak bawa baju kotor.
Atau piring dari sekolah.
Bukan itu, Doi.
Maksudnya itu pelajaran.
Nah, tugas-tugas itu.
Pelajaran-pelajaran itu di rumah.
Bu Guru yang menugaskan.
Kok kamu pinter banget sih, Kum?
Kamu tahu semuanya.
Kita ke rumah.
Aceh, kita ngintip yuk.
Udah tidak ribut, Kum.
Kali aja ribut lagi yuk.
Kalau udah akur ngapain kita ke sana, Dang?
Gimana sih kalau orang udah akur itu berantem lagi?
Orang kalau udah akur tidak berantem, Doi.
Tapi ke sana aja yuk ke rumah Aceh.
Masih ribut atau tidak?
Kasihan si Aceh, yuk.
Bapak ke rumahnya Om Aceh nya.
Harus mulai berhemat lagi nih.
Daripada keluar rumah harus neraktirin temen temen.
Mendingan di sini aja.
Ini nih sarapan yang bernutrisi lengkap.
Kalau sarapan nggak cukup hanya susu aja.
Harus dengan sereal yang bergizi.
Dan diminum sebelum jam 9.
Kerasa banget coklatnya.
Nah, kalau gini kan lebih hemat.
Jadi siapa aja yang masih bertahan?
Yang lainnya mah sudah dijual semua.
Biar Akang yang ngobrol sama mereka ya.
Ya, Akang pergi dulu.
Iya. Ya. Kang Idan teh ke mana?
Ngumpet kali dia di rumah.
Bisa jadi duitnya beneran habis.
Bulan depan duit kamu gak bakalan kembali.
Idan bukan ngajak kamu bisnis.
Tapi mau pinjam duit.
Sobri boleh minta uang nggak, Pak?
Sobri kan gajiannya.
Sebulan lagi masih lama.
Kamu mau ke mana?
Mau ke danau.
Sobri, dengar ya.
Kamu tahu kisah cinta.
Yoyoh dan Sutisna.
Itu lebih dahsyat dari kamu.
Mabuk kepayang.
Yoyo kabur dari rumahnya.
Tisna kabur dari rumahnya.
Karena keluarga Sutisna tidak setuju.
Itu kisah cinta terbesar abad ini.
Kamu tahu kelanjutannya kan?
Tidak sampai 2 tahun, bubar, bar, bar. Jalani segala sesuatunya dengan wajar. Kalau sedih jangan berlebihan. Bergembira jangan berlebihan. Begitu juga dengan cinta.
Wanita di dunia ini. Itu tidak wajar namanya.
Ya, Sobri cuma berusaha untuk setia, Pak.
Setia mah sama istri.
Kalau pacaran boleh dengan dua atau tiga wanita sekaligus.
Supaya kamu tahu yang terbaik.
Perempuan juga begitu.
Pacaran dengan dua atau tiga lelaki.
Karena sesuatu itu baru bisa dibilang baik.
Kalau ada yang buruk.
Mak.
kalau ada yang buruk
Dede pergi dulu ya, mau ke pasar.
Ke pasar atau ke danau?